Rencana pemindahan ibu kota kembali muncul setelah Presiden Joko Widodo memutuskan dalam rapat terbatas.
Ibu kota pemerintahan Indonesia akan berada di luar Pulau Jawa.
Badan Perencanaan Nasional menargetkan pemindahan ibu kota akan berlangsung antara 5 sampai 10 tahun.
Bappenas juga menjamin pembiayaannya tidak akan membebani APBN.
Setelah lama tidak dibahas, Presiden Joko Widodo akhirnya memutuskan.
Memindahkan ibu kota pemerintahan keluar Pulau Jawa.
Keputusan tersebut diambil dalam rapat terbatas Senin kemarin.
Kepala Bappenas Bambang Brojonegoro menjelaskan ada tiga lokasi pilihan ibu kota.
Yakni Sumatera bagian Timur, Kalimantan Tengah, dan Sulawesi Selatan.
Selain itu, Bambang memastikan pembiayaan tidak membebani anggaran pendapat belanja negara.
Karena melalui tiga skema, yakni manajemen aset pemerintah, kerjasama swasta, dan bantuan badan usaha milik negara.
Bappenas menargetkan pemindahan ibu kota pemerintahan antara 5 hingga 10 tahun mendatang.
bapak nas menargetkan pemindahan ibu kota pemerintahan antara lima hingga sepuluh tahun mendatang
Kita akan mengembangkan 10 wilayah metropolitan, ya. Jakarta tentunya yang utama. Minggu lalu saya sudah mulai dengan

Misalkan, nanti Semarang, nanti Surabaya, Medan, Palembang, Banjarmasin, Makassar, Denpasar, Manado, itu adalah 10 wilayah.
Metropolitan yang akan dikembangkan 5 tahun ke depan. Ya. Jadi kota-kota itu tetap didorong. Nah, tetapi untuk pusat pemerintahan kita ingin mengembangkan juga wilayah yang selama ini mungkin ditinggalkan atau kurang berkembang, terutama di luar Pulau Jawa.
Pengamat tata kota Yayat Supriyatna menilai keputusan Presiden memilih ibu kota pemerintahan di luar Jawa.
Merupakan langkah paling maju.
Dari segi tata kota, Yayat menilai Kalimantan paling memenuhi aspek geopolitik dan geostrategis.
Dibandingkan Pulau Sumatera dan Sulawesi.
Tapi yang paling penting dari semua persoalan itu, lokasi itu harus bisa mencerminkan secara geopolitik.
Dan geostrategis sangat penting bagi Indonesia di masa depan.
Jadi pilihlah yang mungkin ya pertimbangannya lebih konsentrik berada di tengah-tengah Indonesia.
Karena lokasi ibu kota negara itu harus mencerminkan efisiensi dalam konteks pola pergerakan.
Atau interaksi antar wilayah.
Paling cocok memang di wilayah Kalimantan.
Meski Presiden telah memilih ibu kota di luar Jawa, keputusan pemindahan masih melewati jalan panjang.
Karena pemerintah harus mendapat persetujuan dari DPR.